Update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition.
Daftar sekarang juga.
Daripada serba salah, mendingan saya pulang.
Pulang ya, Doi.
Ke rumah masing-masing.
Katanya pulang ke rumah masing-masing.
Saya lupa, Ceng.
Tuh kan salah lagi.
Bapak jangan pergi lagi ya.
Bapak nggak akan pergi lagi.
Sekarang Febri tidur ya.
Bapak. Kalau sekarang packing, jadi besok nggak usah repot. Tinggal masukin yang kecil-kecil, bisa diselap-selipin.
Iya, nanti dulu. Pakai dulu bajunya. Yang benar, Sep. Tuh.
Dan kok kamu teh meni baik banget sama Inin?
Padahal kan kita dari dulu main teh.
Yang jadi bos kan saya atuh. Terserah saya mau baik sama siapa.
Sama si Inin mau sama kamu terserah saya. Ya, ari si Inin mah jujur, patuh. Ari kamu.
Saya nyimpan duitnya di mana ya?
Urus Ronaldo yang benar ya.
Ini yang bedain kamu sama Inin, Sep.
Si Inin mah nggak pernah ngomongin saya di belakang, Sep.
Nih, simpen ke belakang.
Oh, ditempel ya?